Emak di kamar.
Ajat udah pulang?
Apa itu penting, A?
Aku
Aku
kamu mau mau gan
kamu gak mau
Kok Ogut mau aja ya disuruh berhenti? Nanti Ogut ketangkep dong. Ah. Eh, malah lari. Aduh, sini kamu.
Awas kamu, kalau ketangkap saya bejak-bejak. Dulu waktu Abah kecil.
Abah ini selalu jadi bahan ejekan kawan-kawan Abah. Suara Abah jadi bahan ketawaan mereka.
Ih, suaranya kayak tikus kejepit pintu. Abah digituin. Abah teh jadi dendam sekali sama mereka. Benci.
Setelah remaja, Abah belajar silat. Setiap hari Abah itu berlatih dengan giat dan rajin.
Sampai akhirnya selesai Abah berguru, Abah teh jadi preman. Satu persatu orang yang pernah menertawakan.
Suara Abah. Abah sikat. Semakin banyak yang Abah sikat, Abah semakin sadis. Sampai akhirnya
Abah jadi orang yang nggak mengenal.
Kasihan. Abah nggak kenal lagi siapa diri Abah.
Neng teh nggak paham. Enggak, Bah. Maksud Abah teh, Neng, kalau Neng mau ngelupain Kemet,
Abah tahu, Neng, ini teh sulit.
Tapi Abah juga nggak mau. Cuma gara-gara Neng benci sama Kemet, merubah Neng jadi orang lain.
Iya, Bah. Sopi juga gak mau jadi orang lain.
Lu dari mana aja sih, Met?
Gue.
aku cariin dari pagi
Lagi.
Aku.

Cemongnya parah nggak?
Ye, ditanya malah diem.
Met, lu kenapa? Sakit?
Saya hancur, Cup.
Saya harus dapetin Eros.
Ya, saya tidak tahu.
Belum tahu maksudnya.
Jalan keluar selalu ada.
Bagi orang yang mencari.
Kenapa lu sedih lagi, Met?
Saya lihat Eros di mobil aja.
Tangan kamu kotor.
Mau nempuk bahu lu, Met.
Biar kayak di film-film.
Emak di kamar.
Ajat udah pulang?
Tadi jalan-jalan ke mana?
Ternyata selama ini.
Emak sama bapak nggak pernah pinjam uang.
Sama keluarganya Ajat.
Bapak sengaja ngajakin Ajat ke Bandung.
Untuk nemuin Eros.
Semua orang tua.
Dapat jodoh yang baik.
Emak sama bapak memang berharap.
Eros dibiayain sama keluarganya Ajat.
Di mana salahnya orang tua?
Mencarikan anak gadisnya.
Jodoh yang bagus.
Emak sama bapak lakuin ini semua.
Eros teh orang, Mak.
Bukan barang dagangan.
Eros teh orang, Mak.
Bukan barang dagangan.
harusnya orang mak